Habis sudah batas waktu pelaporan surat pemberitahuan tahunan wajib pajak badan pada akhir April 2022.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Pajak melaporkan.
wajib pajak badan yang melaporkan spt mencapai sembilan ratus tiga puluh sembilan sembilan ratus empat puluh delapan
Wajib pajak badan mengajukan perpanjangan jangka waktu pelaporan SPT tahunan.
Dari batas pelaporan SPT badan yang jatuh pada 30 April setiap tahun.
DJP pun mengabulkan permintaan tersebut dan memperpanjang batas penyampaian laporan SPT tahunan.
Badan selama 2 bulan atau sampai 30 Juni 2022.
Dengan demikian, wajib pajak badan yang mengajukan perpanjangan akan terhindar dari sanksi administrasi Rp1 juta.
Karena terlambat menyampaikan SPT tahunan.
Target tersebut berlaku sampai akhir 2022.
Hal ini berarti.
Masih 2,9 juta SPT tahunan yang harus disampaikan agar target tersebut tercapai.